Harimurti Yudhoyono di Istana Bogor.
AHY tiba pukul 8.52 pagi tadi dan langsung kita akan melihat lokasi pertemuan antara Presiden Jokowi dengan AHY. Ya, kami.
Namun sebelum kami sampaikan informasi terkait pertemuan Presiden Jokowi dengan AHY.
Kita akan kembali bergabung dengan koresponden CNN Indonesia.
Yudi Yudawan di kawasan Jalan Tamrin, Jakarta untuk mengetahui bagaimana kondisi terkini di depan kantor Bawaslu.
Yuda, selamat pagi. Bagaimana saat ini, apakah terjadi eskalasi lagi terkait aksi massa yang mencoba melakukan demonstrasi di depan Bawaslu?
Ya, Aldi, kalau kita berbicara mengenai aksi massa, memang gerakan massa belum terlihat terlalu signifikan.
Tapi di belakang saya mungkin agak kejauhan itu sudah terlihat ada umbul-umbul bendera di belakang sana.
Memang tadi seperti saya utarakan waktu live pertama, sudah ada sekitar puluhan massa berusaha untuk memasuki kawasan Sudirman Tamrin.
Tapi mereka ditahan oleh barikade pasukan.
Terutama di kawasan sekitar perempatan Jalan Wahid Hasyim, Sabang. Dan kalau Anda lihat tuh ada bendera di sana.
Dan ada umbul-umbul yang memang di belakang sana tadi saya sempat melihat ada beberapa warga yang sudah berkonsentrasi.
Sepertinya memang mereka harus menunggu aksi yang akan digelar sedianya pada pukul 14 waktu Indonesia Barat tadi nanti.
Sementara kalau kita lihat di sebelah kiri saya, di sebelah kanan kamera, di sekitar sini sudah mulai ada aksi konsentrasi warga.

Ada beberapa warga yang sudah hadir secara simultan, mereka sporadis datang satu persatu, meskipun mereka tidak melakukan gerombol ataupun kelompok-kelompok.
Seperti yang disinyalir akan memadati kawasan Tamrin pada siang hari nanti.
Sementara kalau kita bicara mengenai kondisi Tamrin, Sudirman lengang, sayup-sayup mungkin Anda bisa mendengar ada helikopter.
Sepertinya tetap berjaga di kawasan ini, bersiaga untuk seandainya ada eskalasi yang cukup lebih tendensi, lebih masif.
Dibandingkan tadi malam pada pukul 20 karena pasukan penjagaan kali ini terlihat jauh lebih ketat, Aldi.
Kalau saya bisa mendeskripsikan, mereka bersiaga di semua lini, jadi tidak ada satupun jeda pasukan yang membarikade kawasan Thamrin hingga ke kawasan Wahid Hasyim. Aldi.
Yuda, apakah kemudian ini lalu lintas di sekitar Jalan MH Thamrin sudah atau akan kembali dibuka atau minimal Transjakarta yang melintas di kawasan sepanjang Sudirman Thamrin?
Apakah sudah bisa kemudian melintasi?
Barikade polisi yang memblokade jalanan di sana?
Ya, mungkin PJ saya bisa melihat ini adalah jalur dari Transjakarta, mungkin bisa dilihat ini kosong Aldi, tidak ada aktivitas dari tadi karena memang Transjakarta ini adalah halte bus Transjakarta Sarinah.
Yang akan menuju ke kawasan Monas.
Kalau Anda lihat tidak ada aktivitas karena memang barikade kendaraan terhenti di perempatan Wahid Hasyim Sabang.
Jadi otomatis semua kendaraan, baik itu fasilitas publik, busway, mereka tidak akan bisa melintas karena seperti saya tadi katakan di belakang saya ini ada sudah ratusan petugas bersiaga sehingga Transjakarta pasti tidak akan bisa melintas.
Ini sudah terjadi sejak pagi tadi, Aldi. Sejak saya hadir di sini sekitar pukul 7.30 waktu Indonesia Barat, tidak ada aktivitas Transjakarta yang lalu lalang di kawasan Thamrin yang biasanya merupakan distrik bisnis.
Perekonomian, warga banyak turun di kawasan sekitar.
Halte Transjakarta Sarina, tapi karena tidak ada aktivitas, beberapa warga terpaksa berjalan kaki.
Tapi kalau saya katakan kantor sebagian sepertinya tutup, Aldi, di sekitar kawasan Tamrin pada pagi hari ini.
Kembali ke Anda, Aldi.
Baik, koresponden CNN Indonesia Yudi Yudawan melaporkan dari depan gedung Bawaslu Jakarta Pusat.
Terima kasih atas informasi Anda.